Presiden Joko Widodo melakukan groundbreaking atau peletakan batu pertama proyek pembangunan jalan tol ruas Banda Aceh Sigli.
Groundbreaking berlangsung di titik dimulainya pembangunan tahap pertama jalan tol.
Presiden Joko Widodo melakukan peletakan batu pertama proyek pembangunan jalan tol ruas Banda Aceh Sigli pada Jumat siang.
Groundbreaking ini dilakukan di titik dimulainya pembangunan tahap pertama jalan tol yang berada di Desa Blang Bintang, Kecamatan Blang Bintang, Kabupaten Aceh Besar.
Pembangunan jalan tol sepanjang 74 km ini diharapkan dapat mendorong kemajuan ekonomi provinsi paling ujung barat Indonesia itu.
Tol ini juga ditargetkan akan menjadi penghubung Sumatera.
Jalan tol Banda Aceh Sigli ini akan memiliki 6 simpang susun.
Total anggaran untuk pembangunan jalan tol ini mencapai 12,35 triliun rupiah dan ditargetkan beroperasi pada tahun 2020.
Ibnu Hajar, Banda Aceh.